Tidak ada produk hukum mana pun di Indonesia yang menyebutkan itu.
Jadi nggak ada produk hukum di Indonesia di mana pun yang menyebutkan bahwa
Anak-anak orang-orang PKI itu tidak boleh menjadi tenaga pengajar.
Tidak boleh menduduki lembaga tinggi, tidak boleh menjadi tentara.
Panglima Tentara Nasional Indonesia kembali melangsungkan rapat dengan seluruh jajaran.
Kami melaporkan untuk kegiatan seleksi mental ideologi atau.
Cari, buka internet sekarang.
Yang PR harus membuat perpang segala macam segera dibuat. Oke?
Sekarang, oke? Thank you.
Tidak ada produk hukum mana pun di Indonesia yang menyebutkan itu.
Jadi nggak ada produk hukum di Indonesia di mana pun.
Yang menyembuhkan.
Bahwa anak-anak orang-orang PKI itu tidak boleh menjadi tenaga pengajar.
Tidak boleh menduduki lembaga tinggi, tidak boleh menjadi tentara.
Itu kan DPA zaman Orba yang membuat itu.
Yang mengusulkan itu.
Jadi maksudnya gini, ini terkait dengan apa yang disampaikan oleh Pak Andika.
Bahwa mengingatkan kita sekali lagi bahwa TAP MPRS.

Itu hanya bicara dua hal kok.
Nggak bicara soal anak keturunan.
Bahwa di zaman Orba kemudian ada aturan bebas atau bersih lingkungan itu.
Itu kembangan yang nggak jelas sebetulnya.